Saat ini saya berkesempatan untuk mengajak Anda.
Untuk mengingat bagaimana romantika perjuangan seorang mantan aktivis.
Yang saat ini menjadi politisi dari PDI Perjuangan.
Yang pernah membawa Indonesia keluar dari rezim Orde Baru.
Masuk ke rezim demokrasi saat ini.
Siapa lagi kalau bukan Budiman Sujatmiko.
Selamat siang, Mas Budiman.
Selamat siang, Rio.
Oke, Mas Budiman.
Saya ini sebelum kita wawancara,
Saya tuh tanya dulu ke Mas Budiman.
Lokasi mana yang paling berkesan buat Mas Budiman?
Pada saat melakukan perjuangan di lapangan pada saat itu.
Dan Mas Budiman bilang.
Di Megaria.
Apa yang paling berkesan, Mas Budiman?
Ketika membeli lokasi di Megaria pada saat itu?
Kalau memilih tempat-tempat yang paling berkesan.
Sebenarnya ada beberapa.
Tapi saya memilih tempat ini.
Tanggal 27 Juli.
Di tempat ini ada belasan ribu orang berkumpul.
Yang saya lihat adalah
Sebuah gerakan rakyat.
Dari berbagai macam kalangan.
Terjadinya kekerasan pada kantor DPP PDI.
Di Jalan Diponegoro di sana.
Karena pada waktu.
Bu Mega waktu itu.
Yang mau diserbu oleh pendukungnya Pak Suryadi.
Yang sebenarnya kita curigai.
Baik itu didorong.
Di backup oleh kekuatan-kekuatan Orde Baru.
Nah, di sinilah belasan ribu orang berkumpul.
Tidak hanya orang PDI.
Tapi seluruh masyarakat Jakarta.
Yang mencintai demokrasi.
Dan melihat bahwa perlakuan itu.
Dan memakan korban jiwa.
Peristiwa itu sendiri.
Boleh saya katakan semacam
Bagi gerakan-gerakan reformasi.
Yang muncul setelah itu.
Yang berpuncak pada tanggal 21 Mei.
Yang sebelumnya didahului.
Adanya krisis moneter.
Krisis ekonomi dan akhirnya krisis politik.
Mas Budiman waktu itu menunjukkan.
Keberaniannya untuk kemudian.
Mengubah situasi untuk masyarakat Indonesia.
Untuk bergerak ke arah demokrasi. Ya.
Apa yang Mas Budiman
Lihat pada gerakan massa pada hari ini, Mas.
Apakah kemudian isu-isu yang
Karena kita lihat berbagai macam gerakan massa.
Mulai dari penolakan Omnibus Law.
Kemudian banyak rancangan undang-undang.
Yang ditolak oleh masyarakat.
Namun kemudian tetap goal di DPR.
Dan juga pemerintah.
Apakah kemudian ada gerakan massa?
Yang kemudian punya.
Semangat yang berbeda.
Ketika tujuan itu tidak sampai.
Ternyata pada hari ini.
Dulu juga tidak efektif gerakan massa.
Dan menurut kami nggak efektif loh.
Saya katakan tadi.
Sering banyak gagalnya.
Meskipun pada akhirnya berhasil.
Dan sekali berhasil, hadiahnya gede banget. Ya.
Presiden Soeharto yang berkuasa 32 tahun.
Sekarang yang banyak.
Berhasil cukup baik juga.
Yang gagal cukup banyak juga. Oke.
Sekarang malah lebih banyak dibantu oleh media sosial.
Tidak setiap media berani.
Menyuarakan apa yang menjadi tuntutan kita.
Ancaman setelahnya lebih berat.
Ancaman untuk menutup medianya.
Segala waktu itu.
Belum ada medsos.
Sebelum ada Twitter.
Kita dulu kalau menyebarkan gagasan.
Kita dengan mencetak selebaran.
Jatuhkan Soeharto atau selebaran.
Malam-malam kita masukin di pintunya.
Kalau mau bikin acara gerakan mogok buruh,
Ajakannya lewat kita sebarin.
Malam-malam di bawah pintu.
Kos-kosan kontrakan buruh.
Di Jawa Timur.
Nggak pakai Twitter ya.
Tentu itu tidak efektif.
Sekarang sebenarnya lebih efektif.
Karena hanya dengan mencet tombol saja.
Gerakan yang paling utama bukan soal.
Sejauh, sekali lagi.
Zamannya melawan Presiden Soeharto pun.
Tidak pernah mengkritik pribadi.
Ketika Ibu Tim meninggal.
Apakah kami kemudian bikin selebaran menyukuri itu?
Kami tidak mengatakan itu.
Ya kita berduka berduka cita saja.
Masing-masing punya kedukaan.
Punya rasa suka.
Punya rasa duka.
Tapi sebagai pemimpin.
Kita mengerti karena otoriterismenya.
Bukan karena pribadinya.
Mungkin dalam konteks seperti yang baru-baru saja ini kan.
Ada yang viral.
Seorang pemuda dari Lampung.
Kemudian memberikan kritik.
Pada lampu segala macam oke.
Tapi kalau udah berbicara soal
Karena Ibu Megawati yang dicap janda ya.
Tapi pernyataan seperti itu kan.
Menghina seorang ibu.
Proklamator kita sudah mampus.
Kita tidak dalam posisi moral untuk menghakimi orang lain dengan.
Udah mampus bapaknya.
Bukan di situ kok.
Kita tidak pernah berbicara soal
Syukurin, butin, mampus.
Bukan seperti itu.
Bukan seperti itu, tidak akan Ada adab yang
Tidak ada respect seperti tadi.
Ada adab yang jaga.
Ada yang jaga.
Waktu saya ditangkap.
Meskipun saya ditekan, diinterogasi.
Setidaknya penangkap saya masih respect.
Tidak pernah melakukan hinaan-hinaan.
Teman-teman kami aktivis-aktivis tidak pernah melakukan hinaan-hinaan seperti itu.
Apa yang dipikirkan oleh Mas Budiman.
Dalam manifesto PRD pada saat itu.
Itu juga turut bisa diperjuangkan ketika Mas Budiman masuk ke PDIP.
Ya, salah satunya ketika saya masuk di PDI Perjuangan.
Tahun 2004 akhir. Ya.
Kemudian saya dipercaya ditugaskan menjadi anggota DPR RI dua periode.
Ya, saya bisa mengajukan agenda undang-undang desa.
Sehingga ketika down 2011.
Saya didatangi oleh orang yang menyuruh saya.
Mencalonkan diri sebagai gubernur DKI.
Di tahun 2012.
Ada orang yang mencalonkan.
Mas, kita dukung.
Kita carikan logistiknya.
Anda 2012 nyalon gubernur DKI ya.
tolak mas waktu itu
Pada saat itu ditolak?
Saya punya utang undang-undang desa.
Harus diselesaikan dulu.
Undang-undang itu bahkan waktu kita masih berjuang untuk masukkan di dalam prolegnas.
Masuk prolegnas saja, daftar pembahasan undang-undang aja belum.
Tiba-tiba kalau saya cabut dari DPR RI.
Bisa-bisa tidak terbahas.
Ya, saya nggak tahu ya.
Tapi saya khawatir aja kemudian siapa yang akan ngawal supaya janji saya itu bisa terlaksana.
Kalau saya katakanlah keluar dari DPR.
Karena untuk mau nyagup DKI 2012.
Dan katakanlah saya terpilih jadi gubernur DKI.
Dan jadi gubernur DKI yang baik. Ya.
Paling yang bahagia cuma 8 juta orang.
Tapi kalau undang-undang desa ini yang
Entah jadi entah enggak kita nggak tahu.
Tapi saya mau berjuang.
Kalau undang-undang desanya jadi,
Yang bahagia akan 130 juta orang.
Ya sederhana aja.
Ini pertama ini janji.
Kedua, kalau janji terlaksana yang bahagia 130 juta.
Yang terbahagiakan cuma 8 juta orang. Ya.
Itu pun nanti belum tentu diteruskan oleh penerus saya. Iya, betul.
Karena belum tentu jadi sesuatu yang sifatnya abadi kan.
Tapi kalau undang-undang, Ya.
Saya mati pun undang-undang itu masih ada.
Nah, sesederhana itu hitung-hitungannya.
Tapi kemudian apakah tidak menyayangkan kesempatan itu?
Apalagi ini posisi jabatan gubernur.
itu masih ada ya
itu masih ada ya
Ya, ada sih beberapa teman saya.
Karena setelah itu juga ada yang minta ke saya.
Oke, kamu nggak jadi gubernur DKI.
Nyalon gubernur DKI.
Nyalon gubernur Jawa Tengah dong.
Nyalon gubernur Jawa Tengah.
Kita siapkan nih, masih banyak teman-teman aktivis yang siap.
Pun itu saya tolak.
Saya masih terikat hutang.
Bayangkan kalau saya kemudian keluar dari DPR.
Undang-undang desa nggak jadi.
Saya pasti akan menjadi omongannya orang-orang.
Wah, Budiman nggak bisa dipercaya.
Kepala desa, orang-orang desa nggak bisa dipercaya.
Padahal dulu saya di waktu di dapil saya 2009.
Tapi saya dapat suara terbanyak.
Karena saya membawa janji undang-undang desa.
Andai itu kemudian saya cabut.
Padahal undang-undang desanya belum selesai.
Saya pasti akan merasa berdosa.
Bahkan meskipun saya jadi gubernur DKI.
Atau Gubernur Jateng.
Saya akan berdosa.
Itu soal prinsip ya.
Nah, kalau gitu.
Dan saya bahagia dengan itu.
bahagia dengan itu sekarang
Oke, kalau gitu sekarang kita tanyakan. Ya.
Ambisi Mas Budiman sudah selesai soal rancangan undang-undang desa.
Saat ini sudah berlaku.
Walaupun belum optimal begitu ya.
Masih harus ada yang pelaksanaan.
Harus ada perbaikan.
karena itu undang undang yang memang pr nya banyak
Tapi kemudian bicara soal ambisi tersebut.
Ketika nanti kesempatan itu datang lagi misalkan.
Ambisi itu masih adakah di Mas Budiman?
saya manusia politik ya
saya manusia politik ya
Manusia politik ada 4 syarat.
Dan saya berusaha memenuhi keempat syarat itu.
Pertama, suka pada ide.
Suka pada ilmu pengetahuan.
Itu wajib tuh manusia politik tuh.
Harus suka baca.
Saat pertama manusia politik itu harus punya ide.
Harus dekat dengan rakyat. Ya.
Gaul dengan rakyat.
Ketiga, harus berorganisasi.
Nah, syarat keempat manusia politik harus punya keinginan berkuasa. Ya.
Kalau kamu hanya punya syarat 1, syarat 2, syarat 3.
Tapi nggak ingin berkuasa.
Kalau ada orang.
Wah, Budiman berjuang dulu ternyata hanya ingin berkuasa.
Loh, saya bikin partai dulu PRD.
Saya masuk PDI Perjuangan.
Karena saya ingin berkuasa.
Dan gak ada yang salah, orang politik ini berkuasa itu wajib.
Ya.
Itu kami gunakan untuk pengembangan bidang kesejahteraan masyarakat.
Melalui pembentukan kelompok-kelompok usaha mikro yang ada di desa kami kurang lebih ada.
Sekitar 50 sampai 70 kelompok yang ada di Bergas Kidul. Saya rasa sangat cukup, jadi 6 tahun tambah 3 tahun.
Perpanjangan masa jabatan.
Itu kita bisa memaksimalkan.
Untuk bisa mengimplementasikan.
Apa yang menjadi pemikiran-pemikiran.
Para kepala desa.
ini kalau kita lihat seperti yang tadi mas budiman bilang
Ini kalau kita lihat desa sepertinya semua seragam gitu.
Apalagi soal bahasa juga.
Ketika kemudian kita.
Bicara tantangan modernisasi.
Ini semua akan mulai lupa.
Tentang tradisi bahasa budaya.
Itu penting. Sekarang memang infrastruktur fisik.
Sudah terbangun seperti di Desa Bergas Kidul ini ya.
Udah ada embung segala macam.
Udah ada berbagai macam fasilitas wisata.
Tapi tadi saya bilang juga sama kepala desa Bergas Kidul.
Dan saya sudah sampaikan juga.
Ke berbagai kepala desa.
Kalau kamu bikin rapat.
Di balai desa.
Pakai bahasa daerah.
Karena apa? Karena desa adalah pertahanan terakhir budaya.
Karena berbahasa adalah
Paling sehari-hari yang melekat pada diri kita ya.
Nah, tapi kan.
Kalau misalnya kita lihat dari
Apa yang dibawa.
Mas Budiman kan juga sempat mengatakan.
Ada revisi, diperlukan revisi undang-undang desa gitu ya.
Kalau kita lihat ada dua poin.
Yang pertama kan misalnya soal anggaran.
Dan yang kedua juga soal masa jabatan.
Nah, sebelum dijawab, gimana kalau kita ngobrolnya
Di saung aja.
Oh boleh, kita sambil berteduh ya di saung ya. Mungkin lebih enak nih kalau misalnya, iya.
Yang tradisinya bermacam-macam.
Tradisi pemilihan kepala desa juga bermacam-macam ya.
Ada yang dulu bahkan sampai seumur hidup.
Nah, di lain pihak ada kebutuhan membangun infrastruktur fisik.
Yang difasilitasi oleh Undang-Undang Desa.
Lewat dana desa.
Lewat alokasi dana desa.
Tradisi yang bermacam-macam di desa ini.
Kemudian yang tidak bisa disamakan dengan kota.
Karena ketertinggalan fisiknya.
Perlu adanya kesinambungan pembangunan.
Pemilihan kepala desa.
Di desa itu tidak sama dengan kota.
Kalau di kota itu relatif ya.
Beberapa periode, nggak terlalu lama.
Biasanya terjadi proses rekonsiliasi.
Di desa ini berbeda.
Karena di sini sangat guyup, sehingga ketika ada persaingan.
Kepala desa sering kali menimbulkan.
Luka-luka sosial yang cukup lama.
Nah, itu kadang-kadang separuh.
Dari masa jabatan kepala desa.
Yang 6 tahun itu.
Belum tentu selesai itu.
Konfliknya, akan ada pilkades lagi.
Nah, sehingga kita berpikir.
Kita memberikan kesempatan bagi kepala desa.
Untuk menarik napas.
Sehingga kemudian bisa membenahi desa.
Melewati batas maksimum.
Di kota ke atas itu berbeda dengan di desa. Ya. Di kota ke atas pemilihan langsung misalnya bupati, wali kota sampai presiden itu tradisi demokrasi dari barat ya.
Sementara desa ini kan memang akarnya berbeda.
Mereka belajar berdemokrasi ya karena musyawarah, segala macam tradisi yang usianya ratusan tahun.
Yang bahkan sudah hidup bahkan sebelum NKRI ini ada.
Sementara pemilihan langsung itu kan bupati misalnya kan baru saja bahkan era reformasi.
Nah, gap budaya inilah yang kemudian harus kita jembatani.
Tetap kita membawa prinsip kedaulatan rakyat, cuma bentuk-bentuknya yang berbeda.
Bentuk-bentuk yang berbeda. Ya tentu saja tuntutan ini tentu saja terbuka bagi kritik ya.
Tetapi memang ada ruang dan waktu yang tidak seleluasa yang dinikmati oleh orang-orang kota ke atas.
Sehingga kemudian ada kebutuhan mengejar kemajuan yang selama ini baik meninggalkan desa.
Sehingga perlu ada perencanaan pembangunan jangka panjang.
Kesinambungan atas pembangunan itu yang mana tetap kita batasi maksimum 18 tahun.
18 tahun. Kan selama ini undang-undang desa 6.
Tiga. Ya. Artinya kalau ada yang usul bahwa ini sampai 27 tahun bahkan itu enggak sampai ke sana. Enggak. Tapi
Tetap batas saya maksimal 18 tahun.
Cuma periodenya dari 6 kali 3 diubah menjadi 9.
Jadi itu hanya boleh sekali lagi mencalonkan.
Atau periode apa jatahnya tetap 18 tahun.
Inilah yang kemudian dengan waktu 9 tahun.
Ini ada banyak hal yang bersifat psikologis, kultural, ya, budaya ya.
Yang memang harus kita akomodasi.
Karena kalau kita berbicara soal keanekaragaman desa, sebenarnya ada juga tradisi desa yang turun temurun kepala desanya.
Ya itu kan juga nggak bagus.
Kita mencoba menjembatani antara keanekaragaman desa dengan prinsip-prinsip demokrasi.
Ketika kemarin ramai-ramai kepala desa berdemo di depan DPR.
Dan isu ini untuk walaupun sejatinya merevisi undang-undang desa.
Tapi kemudian muncul di satu tahun jelang pemilu.
Banyak yang beranggapan apakah kemudian upaya ini menjadi salah satu upaya untuk kemudian mengorganisir suara.
Mungkin ya untuk PDIP mungkin jelang pemilu.
Pertama sebenarnya tuntutan ini sudah lama.
Sejak tahun lalu itu sudah ada beberapa konsultasi kepala desa yang sudah menuntut hal ini. Ya.
Revisi Undang-Undang Desa.
Bukan pada esensinya, bukan pada substansinya.
Tapi lebih pada soal priorisasi jabatan.
Kemudian soal bagaimana merevisi alokasi dana desa segala macam.
Nah, sebenarnya ini sudah lama.
Dan sudah disuarakan sejak lama.
Tapi kemudian memang ada kebutuhan ketika ini belum terjadi.
Ada desakan dari kepala desa.
Ini juga sudah lama pernah disampaikan pada Pak Presiden juga.
Nah ini rame-rame kepala desa lebih pada mengingatkan lagi sebenarnya.
Jadi tidak ada yang istimewa.
Karena sebenarnya memang yang sebelum-sebelumnya nggak terekspos saja. Tidak.
Sehingga kemudian tidak perlu ditafsirkan bahwa ini untuk kebutuhan politik partai tertentu segala macam misalnya.
Karena sekarang juga akhirnya banyak partai juga yang mendukung ya.
Dan kita tidak masalah.
Sebagaimana juga kekompakan dan solidaritas yang dulu ditunjukkan pada saat kita membahas undang-undang desa.
Dulu semua partai relatif guyup.
Hampir tidak ada kontroversi antar partai.
Dan masing-masing pihak bisa menerima aspirasi dulu perlunya ada undang-undang desa.
Dan keguyuban ini nampaknya juga tampak lagi di fraksi-fraksi di partai di DPR.
Untuk kemudian membawa aspirasi ini.
Dengan berbagai macam dan sedikit modifikasinya.
Tapi isi esensinya adalah menyadari bahwa desa ini unik.
Desa ini unik.
Tradisi ini yang kemudian memang sering kali orang di kota sebenarnya apa yang terjadi sih gitu ya.
Kalau kita berbicara ketemu desa, dinamika di desa, ada kebutuhan itu.
Contoh seperti saya katakan tadi.
Di Desa Langgong Sari itu.
Dia sangat visioner, tapi kemudian karena dia tidak menjalankan program yang cepat bisa dimakan.
Padahal itu visioner, ya kalah.
Sehingga baik kepala desa yang visioner nggak berani.
Akhirnya hanya proyek-proyek jangka pendek saja.
Nah, di situlah yang kemudian menjadi concern kita.
Nah, karena kita udah masuk tahun politik, lalu kemudian kita juga tadi lihat ini ada di tengah relawan.
Relawan Bara JP, kita patut tanyakan juga Mas Bud. Ya.
Bagaimana tadi Mas Budiman berbicara soal kriteria calon presiden di 2024.
Tapi kita tahu juga di Bara JP ini kan sebelum-sebelumnya juga menyuarakan tentang Jokowi 3 periode gitu ya.
Nah, apa yang kemudian Mas Budiman sampaikan kepada teman-teman relawan di Barajp?
Karena kan itu tentu menyalahi sesuatu yang Mas Budiman perjuangkan juga dulu.
Pertama, ini yang adakan Barajp Jateng.
Tapi yang hadir ini dari berbagai macam relawan.
Yang disebut relawan Jokowi.
Yang aspirasinya macam-macam.
Ada sebagian mendukung menjadi relawan Pak Ganjar.
Ada sebagian juga ke Pak Prabowo.
Ada yang ke barat, yang ada yang barat JP itu adalah 3 periode.
Jadi memang saya mencoba untuk berbicara dalam kerangka tidak masuk pada pengkubuan seperti itu.
Tidak juga bicara soal tiga periode.
Tidak juga kepada Pak Ganjar, walaupun saya satu partai.
Tidak suka Pak Prabowo.
Tapi nggak ada Pak Anies.
Sifat sikap dari relawan Jokowi jelas seperti itu ya.
Tapi intinya saya mengatakan bahwa saya nggak mau bicara siapa.
Tapi bicara soal tantangan-tantangan dan peluang. Oke.
Ya dihadapi oleh bangsa Indonesia yang membutuhkan kualifikasi-kualifikasi, ya, kriteria-kriteria maupun juga legitimasi.
Dukungan-dukungan dari masyarakat maupun juga bagaimana kehendak Pak Jokowi seperti apa, kita.
Kita coba analisis lah, kira-kira begitu.
Pertarungan 2024 nanti kan itu terkait dengan gagasan, ide, dan juga narasi.
Gitu ya, Mas?
Tapi kemudian kan masyarakat juga tahu loh, Mas.
Nah, dari calon-calon yang kemudian nanti kemungkinan akan bertanding, kira-kira tahulah siapa yang pintar bernarasi.
Kasaran begitu. Masyarakat sudah punya asumsi.
Tidak lain adalah Pak Anies Baswedan begitu.
Misalkan Belum tentu juga. belum tentu juga sih.
Pandangan Mas Budiman seperti apa?
Menurut saya setiap pemimpin yang ada itu mampu bernarasi.
Tapi apakah narasinya kemudian bisa memberi makna dan bertanding dengan narasi yang lain dari lawan-lawan ini yang
Harus pendukung-pendukung Pak Jokowi, saya ingatkan pada mereka, harus pastikan siapa yang mampu membangun narasi.
Siapa yang mampu membangun narasi.
Untuk bisa mengambil narasi dari yang mereka tolak kan begitu ya? Ya.
Sehingga itu penting.
Jadi tantangan kita, kejutan-kejutan harus dimunculkan.
Ide-ide yang bernas. Oke.
Dan diungkapkan dengan ketajaman.
Ya, dengan ketajaman, tidak dangkal, tidak membosankan.
Saya kemudian ada giroh, ada semangat, ada api yang menyala dalam mendukung penerus Pak Jokowi. Oke.
Partai Anda tapi kan sudah memutuskan nama kemarin Ibu Mega. Ya, betul.
Kemudian muncul nama Pak Ganjar Pranowo yang kemudian dicalonkan oleh PDIP.
Kalau saya tanyakan terkait dengan apakah sudah cocok dengan kemudian kriteria dan juga pandangan dari Mas Budiman terkait dengan calon pemimpin 2024?
Pak Ganjar ini adalah seorang gubernur.
Seorang gubernur yang dalam pemerintahan Pak Jokowi sudah mengikuti apa namanya mengkoordinasikan gerak langkahnya dengan pemerintah pusat ya.
Karena bagaimanapun juga gubernur adalah bawahan ya dari pemerintah pusat.
Nah, karenanya menurut saya pasti sudah banyak hal yang beliau pelajari.
Itu juga menjadi kriteria yang dinilai.
Kalau bisa ada kekurangan, ada kelebihan atau ada perbedaan biasa.
Kan setiap orang unik.
Setiap orang tidak boleh menjadi jiplakan dari yang lain.
Nah, karena itu silakan Pak Ganjar nanti memunculkan idenya sendiri yang unik yang tidak harus sama dengan Pak Jokowi.
Ya, itu kemudian bisa ditarungkan. Ya.
Saya kira proses pembelajaran seperti Pak Jokowi sudah dilakukan.
Sekarang bagaimana proses pembelajaran menjadi diri sendiri.
Itu tentu saja kerja partai, kerja tim relawan, kerja tim sukses yang nanti akan mengungi Pak Ganjar.
Dalam pertarungannya di Pilpres.
Nah, menurut saya tantangan terbesar secara politik adalah justru mencari keunikan-keunikan Pak Jokowi yang berbeda dengan keunikan Pak Jokowi yang lain.
Yang berbeda dengan sama-sama yang dari pendukungnya Pak Jokowi, kira-kira begitu.
Kalau dengan membedakan dengan Pak Anies kan sudah jelas.
Antitesa istilahnya kan begitu.
Nah, justru membedakan antara sintesa dengan tesanya ini loh. Ya.
Ini butuh irisan tipis-tipis. Ya.
Celah kecil yang kemudian ketika masuk itu kemudian menjadi momentum.
Nah, saya kira ini yang tadi saya sampaikan.
Ini yang saya sampaikan.
Karena tadi ada pendukung Pak Ganjar, ada pendukung Pak Prabowo, ada pendukung tiga periode.
Gitu ya. Saya nggak mengatakan mana atau ke mana atau siapa.
Tapi saya bicara ini cara kerjanya.
Ini cara
Politiknya, ini metodologinya.
Dan itu adalah tantangan yang pelik. Ya.
Tapi karena pelik jadi menarik. Ya.
Bagi saya ini menarik. Oke.
Mas Budiman, begini, tapi kemudian dalam tahun politik ini ada salah satu hal yang kemudian terus dibicarakan terkait dengan pengganjalan salah satu calon begitu.
Sebut saja misalnya Pak Anies dari pengganjalan Pak Anies untuk maju sebagai calon presiden.
Itu kan kemudian kemarin juga sempat disebutkan oleh Ketua Umum Partai Nasdem.
Surya Paloh yang menyebut bahwa merasakan ada hal seperti itu.
Nah, ini gimana tanggapannya Mas Budiman terkait dengan tahun politik yang kemudian ada saja isu-isu yang seperti ini muncul, Mas?
Saya ingin kutip kalimat terakhir.
Ada saja isu yang muncul.
Ya itu terjadi juga pada Pak Ganjar.
Terjadi juga pada Pak Prabowo.
Saya kira setiap mereka akan naik ke atas panggung, pasti akan jadi sorotan banyak orang. Ya.
Orang akan mencari apakah sepatunya berdebu atau enggak.
Orang akan mencari apakah ada noda lumpur di bajunya atau enggak.
Namanya orang bekerja, pasti ada noda, minimal noda keringat.
Nama juga orang berjalan pasti ada debu di sepatunya.
Kalau sepatu itu terlalu bersih, nggak pernah dipakai.
Seperti buku terlalu mulus, kalau kamu punya teman koleksi bukunya mulus bagus, berarti dia nggak pernah baca.
Jadi menurut saya jangan terlalu mendramatisir dan meromantisir.
jangan terlalu berdramatisir
Jangan terlalu inilah playing victim. Ya.
Kita mengalami, saya juga pernah mengalami seperti itu dan nggak perlu dikasihani.
Kalau Anda simpati, dukung saja.
Nggak perlu ada dikasihani.
Itu orang-orang beruntung kok didukung oleh partai-partai itu.
Jadi seorang presiden orang beruntung loh. Ya.
Udah seberuntung itu kok minta dikasihani?
Malah calon pemimpin yang seharusnya menunjukkan kekuatan itu ya.
Empati pada rakyat dan kekuatan. Ya.
Aku di sini bukan untuk menyelesaikan semua persoalanmu.
Tapi aku akan menuntunmu. Ya.
Agar kita mencari jalan.
Menuju jalan pembebasanmu.
Menuju jalan kemajuanmu.
Menuju jalan pemberdayaan.
Gagah, cantik, indah. Ya.
Dalam pidato-pidato yang membanggakan semangat rakyat. Oke. Ya.
Terima kasih banyak, Mas Budiman, waktunya. Terima kasih.
Ini kita senang sekali mengikuti perjalanan Mas Budiman.
Dari Jakarta sampai di Salatiga. Capek-capek.
Lumayan, Mas, tapi seru juga ikutnya.
Terima kasih, Mas Budiman.
Sampai jumpa kembali, Mas. Sehat selalu.
Tapi sebelum pergi nikmati dulu kopi dan makanan.
Oke, terima kasih.
Sampai jumpa di episode The Politician berikutnya.
Dialog untuk menagih aksi, menggali esensi, bukan sekedar sensasi.